Warahmatullahi wabarakatuh. Bu Rosa. Waalaikumsalam, Pak.
Maaf saya mengganggu. Cuma mau tanya aja.
Apa tadi Nino sama Elsa ke sana?
Soalnya tadi saya.
Minta mereka ke sana menggantikan saya. Oh, jadi.
Suruh mereka datang.
Terus kami tadi.
Tiba-tiba kaget lihat.
Elsa dan Nino.
Terima kasih. Iya, karena mereka.
Datang dari.
Liburan mereka tuh lebih cepat jadi. Orang harus sayang.
Andin, eh cepet lagi.
Rena itu anak baik.
Kayak bidadari. Udah baik, gemoy lagi.
Dulu kita. Wah. Gimana? Udah selesai? Udah.
Wangi ya. Thank you, Mirna ya. Sama-sama, Ibu. Enak. Lumayan. Itu banyak banget sih, Mas. Kita mau habisin semuanya. Ini sakit perut loh. Seorang kali ya.
Buat saya, Neng.
Eh, Pak, masa cuma satu doang?
ntar kasih semuanya aja
Terima kasih ya, Neng.
Dan tambah banyak anak ya, Neng.
Nuhun ya, Neng.
Kenapa gitu ngeliatin?
Biar romantis ya, kamu suapin aku.
Padahal kan aku bisa makan sendiri, Mas.
Makan satu gemblong berdua.
Gak usah genit-genit.
Namanya genit sama suami sendiri kok.
Kalau sama suami orang lain baru nggak boleh.
Mau atau enggak?
Acaranya Rena di sekolah gimana ya? Ya, insya Allah lancar.
Lah pasti kan Rena sama.
Nino juga memang udah deket hubungan mereka.
Aku telepon.
Iya, terima kasih Randy.
Uya, tolong keluarin sepeda dari dalam bagasi ya.
Terus simpan di tempat biasa.
Siap, Bu Bos.
Kalau gitu saya langsung berangkat ya. Oke.
Nanti sepedanya dibawa ke situ dulu.
Bukain gerbang buat Pak Randy.
Baik, Bu Bos.
Awas sini yuk, minggir.
Awas tuh mobilnya.
Pak Surya telepon.
Rena, Oma mau angkat telepon dulu dari Pak Surya ya.
Bawa Rena ke dalam dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maaf saya mengganggu.
Soalnya tadi saya minta mereka ke sana menggantikan saya.
Oh, jadi Pak Surya yang suruh mereka datang.
Pantes kami tadi tiba-tiba kaget.
Lihat Elsa dan Nino datang.
Iya, karena mereka datang dari liburan mereka tuh lebih cepat.
Jadi saya pikir.
Akan lebih baik kalau mereka ke sana.
Ya, terima kasih sekali lagi ya, Pak Surya ya.
Alhamdulillah tadi acara berjalan lancar.
Rena senang sekali.
Dia dapat nilai bagus.
Dan pokoknya semua happy.
Tapi Pak Surya.
Nino sikapnya agak berbeda ya.
Maaf saya nggak mau mencampuri urusan.
Tapi sepertinya Nino sedang ada masalah mungkin.
Saya juga nggak tahu masalah apa, Ibu.
Ya, sikap Nino tuh terhadap Rena sangat dingin sekali, Pak.
Dia seperti nggak mau deket deket sama Rena dan.
Sangat sayang terhadap Rena.
Tapi tadi sikapnya beda sekali.
Ya, saya dan Mirna pun juga bisa merasakan perubahan sikapnya Nino, Pak.
Melihat perubahan sikap Nino.
Nggak usah, Pak Surya.
Saya nggak mau merepotkan Pak Surya.
Lagi pula tadi Nino dan Elsa datang aja.
Saya sudah terima kasih sekali.
Gak apa-apa, nanti saya coba cari tahu deh.
Oke kalau begitu.
Terima kasih banyak ya, Pak Surya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kok tadi sebut-sebut nama Nino?
Sikap Nino ke Rena agak berubah.
Terus Rena jadi sedih ngeliat ini.
Ada apa ya? Mama tahu nggak ada apa?
Dia agak menghindar kata Bu Rosa tadi.
Aku nggak tahu.
Ini aku baru dengar cerita ini tentang Nino berubah.
Coba nanti aku tanyain sama Elsa ya.
aku nggak tahu

coba nanti aku tanyain sama elsa ya
Papa coba telepon langsung nanti deh sama Nino juga.
Kasian Rena soalnya.
Kenapa ya dia?
Kenapa sih, Mas?
baru kita mengalami pangkot ya
kaku banget ya
rena pernah pangkot ya
Terus kaki saya juga kepanjangan.
Terus nih sebelah saya juga aneh lagi nih.
Apa sih, Mas?
Gitu main jam terus.
Udah biarin aja.
Jangan ngurusin hidup orang.
Seneng kan naik angkot?
Aku sih nggak tahu.
dimana semuanya terjadi